Sidang kedua pra-peradilan dengan tersangka Dahlan Iskan kembali digelar di Pengadilan Negeri Surabaya Senin pagi.
Dalam sidang ini kuasa hukum Dahlan mempertanyakan pengeluaran sprindik yang dinilai aneh karena hanya berlangsung dalam satu hari saja.
Pukul 10 lebih 24 menit, Hakim Tunggal Ferdinandus memulai jalannya sidang.
Kuasa hukum Kejati sebagai termohon langsung dipersilakan membacakan jawaban setebal 44 lembar secara bergantian.
Alasan permohonan yang diajukan oleh pemohon pada pokoknya antara lain penyidikan.
Jawaban dari termohon didominasi bantahan alasan pra-peradilan yang sebelumnya disampaikan pemohon.
Yaitu mengenai pengeluaran sprindik, penetapan tersangka, dan penahanan Dahlan Iskan yang hanya berlangsung dalam satu hari saja.
Sprindik itu harus dipahami dari tanggal 30 Juni 2016, bukan 20.
Jadi 30 Juni 2016 kita melakukan penyidikan.
Nah, 30 Juni kita mencari dan mengumpulkan bukti nih untuk membuat terang tentang tindak pidana yang terjadi.
Dan di akhirnya baru menemukan tersangkanya.
Nah, akhirnya 27 Oktober kami menetapkan tersangka.
Saya tidak tahu kapan muncul istilah sprindik umum, sprindik khusus itu ya baru di persidangan ini.
Penyidikan adalah serangkaian tindakan penyidik untuk menemukan alat bukti dalam rangka membuat terangnya satu peristiwa pidana dan menemukan tersangkanya.
Artinya sprindik ya satu sekali diterbitkan.
Agenda berikutnya adalah menghadirkan dua saksi ahli dari pihak pemohon.
Poin-poin penting yang disampaikan saksi ahli di antaranya mengenai prosedur surat perintah penyidikan, penetapan tersangka, penentuan kerugian negara, dan pengguguran pra-peradilan.
Sidang kedua ini berakhir pukul 16.30 petang dan akan dilanjutkan Selasa pagi.